Universitas Gadjah Mada Yogyakarta mengidentifikasikan adanya mutasi baru virus corona di Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Mutasi dengan nama D614G tersebut memiliki tingkat infeksius 10 kali lebih tinggi daripada virus corona pada umumnya.
Temuan ini disampaikan oleh peneliti Pokja Genetik Fakultas Kedokteran, Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan UGM.
Tim ini berhasil mengidentifikasi whole genome sequencing atau WGS dari 4 isolat COVID-19 yang berasal dari Yogyakarta dan Jawa Tengah.
Dari keempat isolat tersebut, tiga di antaranya terdapat mutasi virus D614G.
Sementara itu di Indonesia sendiri sudah dilaporkan melalui GISAID, yakni kerjasama berbagi data virus antar negara.
Saat ini terdapat 9 dari 24 isolat yang mengandung mutasi D6.
Mutasi D614G pada virus SARS-CoV-2 dapat menyebabkan tingkat infeksius 10 kali lebih tinggi.
Serta menyebabkan jumlah virus pada pasien yang mengandung D614G menjadi lebih banyak.
Namun saat ini masih belum bisa terbukti apakah mutasi D614G ini dapat mempengaruhi tingkat keparahan pasien yang terinfeksi atau tidak.
Masih diperlakukan penelitian lebih lanjut untuk melihat seberapa cepat mutasi gen yang menyebar di masyarakat.
masih diperlakukan penelitian lebih lanjut untuk melihat seberapa cepat mutasi gen yang menyebar di masyarakat
Menjadi pertanyaan, apakah ini memang dia yang kalau istilahnya itu kan sekarang virus itu the fitness one, dia paling fit nggak? Mungkin dia paling survive pada host.
Kita kan host inang, kalau bahasa Indonesia kita inang, itu inangnya virus.
Mungkin virus yang mempunyai, mungkin loh ya, ini sekali lagi hipotesis, itu yang bertahan pada human host-nya itu yang 6G614 itu.
Selain infeksiusnya 10 kali, tapi jumlah virus pada pasien yang mengandung mutasi itu ternyata jumlahnya lebih banyak.
Viral load-nya itu lebih banyak. Itu yang mungkin juga perlu.